Terpilih Prabowo Subianto terang-terangan mengaku maju Pilpres 2024 berkat Presiden Joko Widodo.
Prabowo menambahkan Jokowi begitu teliti mempersiapkan dirinya menjadi presiden.
Hal itu disampaikan Prabowo saat halal bihalal di PBNU Jakarta.
Prabowo mengaku meminta restu Jokowi sebelum maju Pilpres.
Ia tidak menampik pemerintahan Jokowi Ma'ruf tidak lepas dari kesalahan dan kekurangan.
Betapa besar Pak Joko Widodo menyiapkan saya.
Beliau seorang yang boleh saya katakan sangat teliti.
Mungkin karena itu saya kalah dua kali sama beliau.
Tapi saya juga tidak kalah akal.
Kalau dua kali kalah lebih baik kita belajar dari orang yang menang.
Tapi sampai sekarang pun beliau memperhatikan.
Dan saya merasa saya disiapkan benar-benar.
Dalam acara Halal Bihalal PBNU,
Prabowo Subianto juga mengucapkan terima kasih kepada pengurus PBNU.
Karena komitmen mendukung pemerintahannya ke depan.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka juga hadir mendampingi Prabowo.